Sylvia Dwi Susanti, remaja obesitas warga Kabupaten Lamongan,
Menolak dirujuk ke rumah sakit oleh pemerintah daerah setempat.
Sylvia mengaku malu dengan kondisi berat badannya jika bertemu dengan warga.
Meski mendapat perhatian pemerintah daerah Lamongan,
Sylvia, remaja penderita kelainan berat badan.
Warga Desa Cangkring, Kecamatan Bluluk, Lamongan.
Hingga saat ini menolak dirujuk ke rumah sakit.
Sylvia mengaku merasa malu untuk keluar rumah karena kondisi berat badannya yang terus naik.
Keluarga menyatakan Sylvia tidak pernah keluar rumah kecuali pada waktu dini hari saja.
Namun demikian, pemerintah daerah tetap akan memantau perkembangan kesehatan.
Serta psikis atau kejiwaan Sylvia agar dapat kembali ke tengah masyarakat.
Pemerintah setempat tidak hanya menjamin pengobatan Sylvia.
Namun juga menjamin kelanjutan pendidikan Sylvia.
Yang rencananya akan diikutkan program paket A dan paket B penyetaraan SD dan SMP.